Apa yang terjadi padamu?
Pelindung goib ini sangat kuat. Bagaimana cara membukanya?
Aku rasa hanya kujang hitam yang bisa membuka.
Halus, halus. Hei alam semesta, dulur-dulur aing yang teu kasat mata, sing jadi saksi. Apakah
Gurunya si Kuncung Putih bakal nyelamatkan tuh atau akan membiarkan kalian mati. Dasar.
Kau gunakan istriku untuk menghadapiku. Ini masalah di antara kita. Jangan.
Hah? Kalau mau aku kapan saja bisa untuk mematikan kamu. Kecil.
Aku akan menghadapinya.
Aku tidak akan membiarkan rakyatku terluka.
Astagfirullahaladzim, Ibunda.
Tidak akan kubiarkan dia mengacaukan istanaku.
Jaga Dewa Batara.
Ada apa dengan asap-asap ini?
Aku seperti kehilangan udara untuk bernafas.
Dadaku sangat sesak.
Asap hitam pencabut roh akan terus merangsek ke tubuhmu.
Nyawamu akan terpisah dari ragamu.
Aku sudah mengeluarkan semua ajianku.
Tapi sepertinya Kuncung Hitam memiliki kekuatan yang sama dengan guru Resi Kuncung Putih.
Aku tidak mungkin mengalahkannya.
Aku sangat tahu apa yang ada dalam pikiranmu. Aing apa? Apa? Cek aing.
Sebentar lagi kamu akan.
Mati di tangan.

Aku